Mama juga lagi sakit. Rena dan Askara juga butuh saya.
Terus apa? Kamu juga kayak, I don't know, for some reason mama kayak ngerasa kamu ada yang dipikirin.
Apa maksudnya ya banyak sih yang kamu pikirin, tapi kayak ada sesuatu yang mau kamu ceritakan ke mama mungkin.
Enggak sih, cuman ya kepikiran sama situasi yang ada aja, Ma.
Ditambah lagi Andin sakit jadi.
Pasti bakalan dipindahkan ke lapas yang lain.
Mbak Mir, kok Kiki perhatiin tuh Mbak Mirna tuh.
Kayak rungsing, banyak pikiran, diajakin ngomong tuh nyambungnya lama.
Kenapa sih? Ada masalah?
Ngomong deh sama Kiki, cerita.
Mbak Mirna, kenapa?
Bentar, bentar, Ki. Ini gue lagi chat temen-temen gue yang preman di luar.
Kalau Mbak Mirna chat sama temen temennya yang preman itu, Mbak Mirna ngomongnya apa sih?
Bisa diem gak sih lo, Ki?
Gue udah bilang entar dulu, entar dulu, entar dulu.
Ini gue lagi chat teman-teman gue nih biar gue konsen gitu loh.
Gue lagi nanya ini nih, biar mereka bisa bantu nyari jejaknya Andin.
Jadi nggak?
Bentar aja, Ki.
Bisa ntar dulu nggak?
Lah bukannya Mbak Andin di rumah sakit, ngapain dicariin?
Lo belum tahu ya?
Kenapa gue minta bantuan teman-teman gue.
Karena Andin diculik.
Gimana cerita sih Mbak Andin di rumah sakit?
Jadi ceritanya gini.
Yang gue tahu nih ya.
Waktu perjalanan dari ambulans tuh dari Puncak menuju Jakarta itu tiba-tiba dicegat.
Terus Andinnya dibawa.
Nah sekarang kagak tahu nih keberadaan dia tuh di mana.
Minta tolong sama temen temen gue.
Aduh, Mbak Mirna.
Kok kejadian ini kayak.
Berderet gitu ya.
Kemarin habis kebakaran di villa.
Terus habis itu Mbak Andin jatuh.
Terus sekarang Mbak Andin di rumah sakit diculik.
Mbak, Kiki pengen bantuin.
Kasih tau Kiki caranya kayak gimana.
Udah, lu gak usah panik dulu sekarang.
Ya, makanya gue dari tadi.
Yang lo bilang gue jutek itu.
Gue nanyain teman-teman gue, jadi biar.
Teman gue bisa ngasih info ke preman yang lain.
Bisa kasih info lagi, jadi ketahuan.
Tuh jejaknya di mana gitu.
Terus Pak Riza gimana, Mbak Mir?
Ngapa jadi ke Pak Rija sih? Apa hubungannya coba?
Belum apa-apa udah ngegas.
Kan Pak Riza kan kira-kira.
Udah dapet info enggak pergerakan?
Mbak Andin ini udah nemu gak?
Jangan sebut nama dia.
Pak Riza ini kan bagian keamanan.
Di rumah kita.
Jadi Kiki juga harus memastikan nih Pak Riza gimana udah nemu.
Itu dia gue kagak tahu.
Lu kata kira gue babysitternya ngikutin dia ke mana aja.
Mana gue tahu dia nyari Andin ke mana aja.
Gue kagak tahu.
Ya tinggal jawab doang.
Lihat nih, emaknya pakai nelpon.
Kan gue bingung jadinya.
Lah, gak usah bingung, langsung diangkat gercep cus.
Tapi udah sempet dimeremin kan?
Tidur hilang sebentar terus.
Badannya anget loh.
Dokter ya.
Nanti juga akan sembuh sendiri kok.
Terus kok kamu di sini di rumah?
Kamu gak ke rumah sakit?
Nanti kesiangan loh.
Langsung ke rumah sakit.
Aku sampaikan gak ya ke Al?